Dan melalui sambungan Zoom kita sudah terhubung dengan Sekretaris Jenderal atau Sekjen Kemendikbud Ainun Naim di Jakarta.
Selamat siang, Pak Naim.
Ya, selamat siang, Mbak.
Ya, Pak Naim, langsung saja, ini kemarin pemerintah 4 kementerian sudah memutuskan membuka kembali sekolah di zona hijau.
Ada sekolah-sekolah di 85 kabupaten kota, Pak Naim, di zona hijau.
Apakah kemudian sekolah-sekolah tersebut sudah memenuhi syarat protokol kesehatan dan fasilitasnya apakah memang sudah siap semua, Pak Naim?
Ya, jadi kita menerapkan pembukaan kembali sekolah-sekolah untuk melakukan proses belajar mengajar dengan tatap muka.
Ini dengan sangat hati-hati sebagaimana diarahkan oleh Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi.
Nah, oleh karena itu yang bisa melakukan tatap muka pertama kali itu adalah yang ada di zona hijau.
Itu pun tidak begitu saja, tapi harus mengecek.
daftar periksa dan memenuhi daftar tersebut.
Itu menyangkut misalnya penggunaan masker, fasilitas cuci tangan, kebersihan toilet, dan juga proses-proses disinfektasi yang diperlukan.
Nah, kalau itu semua sudah terpenuhi,
Kemudian apabila ada orang tua yang khawatir kemudian keberatan anaknya untuk ke sekolah.
Ya tidak apa-apa. Yang
Yang khawatir tetap belajar di rumah, yang lain bisa sekolah.
Atau ada mungkin anak yang anggota keluarganya ada masalah kesehatan, ada yang flu, atau ada yang mempunyai komorbiditas.
Itu juga disarankan tetap belajar dari rumah. Itu.
Ya, Pak Naim, tapi sekolah-sekolah di zona hijau tersebut secara fasilitas, secara protokol mereka sudah siap begitu ya?
Mereka sudah mengaku kepada Kemendikbud bahwa mereka sudah siap dengan protokol itu.

Zona hijau itu salah satu kriteria.
Kriteria yang lain masing-masing harus mengecek sendiri.
Jadi butir-butir yang ada di dalam daftar periksa ya atau.

Nah, hasil checking itu tentu nanti dikomunikasikan, dimasukkan dalam data pokok pendidikan, bisa dilihat oleh Pemdanya.
kemudian ada yang juga bisa membuat ini judgment atau menyarankan bagaimana proses pembukaan kembali sekolah
judgment atau menyarankan bagaimana proses pembukaan kembali sekolah.
Karena kan sekolah-sekolah ini juga ada dalam kewenangan pemerintah daerah.
SMA, SMK oleh pemerintah provinsi, kemudian SD, SMP di

Pak Naim, artinya semua monitoring dan juga evaluasinya sekolah-sekolah di zona hijau.
Itu diserahkan kepada pemerintah daerah begitu ya?
Itu kan memang aturan perundangan mengenai tugas tugas yang sifatnya konkuren itu kan memang begitu.
Jadi pembagian kewenangan antara pusat daerah itu, pendidikan level dasar menengah itu ada di kewenangan daerah.
Dalam kewenangan daerah, ya. Kemudian yang di pusat itu sebenarnya hanya pendidikan tinggi.
Dan untuk pendidikan dasar menengah, pusat itu kan hanya memberikan kebijakan.
Pak Naim, ini ada juga pertanyaan sebetulnya mengapa Kemendikbud tidak merubah kurikulum tahun ajaran baru begitu ya.
Kan ini tetap di bulan Juli tahun 2020.
Sementara kurikulum yang baru itu diharapkan lebih adaptif dengan situasi sekarang.
Karena kalau kita lihat Pak Naim, banyak sekali sekolah-sekolah yang masih menerapkan standar kurikulum saat masa normal, Pak Naim.
Ya, sebetulnya masalah perubahan kurikulum itu kan ada dalam strategi dasar kementerian.
Jadi Mas Menteri itu sudah membuat semacam peta jalan mengenai bagaimana kita membangun SDM, membangun pendidikan ini.
Yang mana sebagian dari strategi itu kan memang bagaimana membuat kemampuan berpikir siswa ya itu menjadi lebih tinggi.
Itu sudah ada otomatis di dalamnya.
Dengan adanya pandemi ini memang kebutuhan untuk itu akan lebih tinggi lagi.
Dan sebetulnya juga kita memberikan fleksibilitas kan dalam proses belajar mengajar termasuk asesmennya.
Kan ada sejumlah perubahan kebijakan, termasuk misalnya ujian nasional tidak dilaksanakan lagi, diganti dengan asesmen portofolio.
Demikian pula proses belajar mengajar.
dalam melaksanakan kurikulum itu juga dibuat lebih fleksibel lagi.
Artinya ada fleksibilitas dalam standar penilaian yang tidak sama pada saat kondisi normal begitu ya?
Bagaimana guru membuat apa itu pedoman mengajarnya kan juga disimplifikasi, itu sudah dari awal diubah oleh Mas Menteri.
Pak Naim, meskipun ada 4 syarat pembukaan sekolah yang memang sudah diberikan panduan oleh Kemendikbud.
Tapi masalah utama yang mengalami kerumitan sebetulnya antara tenaga pengajar atau tenaga pendidik dengan murid.
Karena ternyata selama 3 bulan berjalan proses pembelajaran jarak jauh via online ini ternyata menimbulkan masalah.
Apakah sudah dievaluasi oleh Kemendikbud, Pak Naim?
Ya, kita melakukan evaluasi ya, dan banyak juga saya lihat berbagai lembaga melakukan evaluasi, melakukan survei.
Memang kita ini sangat besar dan sangat beragam.
Dan tentu pendidikan ini akan jauh lebih baik dan bisa sempurna apabila semua pihak itu ikut menyelesaikannya gitu bersama-sama.
Dan kita juga melihat banyak kontribusi dari tidak hanya lembaga pemerintah, tetapi juga berbagai lembaga atau organisasi swasta.
Ya, misalnya kalau dari unsur pemerintah.
Dari pemerintah daerah sudah jelas ya.
Bahkan juga ada inisiatif-inisiatif desa.
Mereka menggunakan dana desa untuk membeli genset, mengadakan perangkat untuk sehingga ada akses internet dan sebagainya.
Kemudian juga dari lembaga-lembaga swasta ya, kita banyak kerjasama untuk misalnya mendapatkan konten konten pembelajaran yang akhirnya bisa kita siarkan lewat Televisi Republik Indonesia.
Dan juga Radio Republik Indonesia.
Ini banyak sekali konten yang kita dapat dari lembaga ataupun perusahaan swasta.
Kita juga bekerja sama dengan industri ya.
Misalnya ada dari berbagai provider dan perusahaan yang memberikan layanan pendidikan ya.
Seperti Google Education, Quipper, kemudian Ruang Guru.
Itu melengkapi dan menambah resource yang kita miliki untuk memfasilitasi pembelajaran daring. Kalau kita lihat angka statistiknya yang kita miliki, itu pengguna fasilitas-fasilitas.
Ini termasuk yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, yaitu rumah belajar.
Yang menggunakan baik oleh murid dan.
Dan juga guru. Memang masih ada ya, ada juga hasil-hasil survei yang menyampaikan.
Masih ada misalnya siswa yang kekurangan atau kesulitan mendapatkan akses.
Sehingga harus pergi ke tempat tertentu. Demikian pula guru.
Tapi ini saya kira nanti akan secara bertahap kita selesaikan bersama dengan.
Pemerintah maupun lembaga lainnya.
Artinya Kemendikbud mengakui bahwa 3 bulan kemarin pada saat pembelajaran jarak jauh
Via daring itu belum berjalan efektif begitu?
Dan harus ada kurikulum yang pasti yang diterapkan sebagai panduan bagi tenaga pendidik.
Dan juga kepada murid, Pak Naim?
Ya, sebetulnya efektif atau tidak itu kan relatif ya.
Jadi kalau kita lihat dari angka statistik kenaikan pengguna fasilitas online.
Itu kita bisa katakan sudah efektif juga.
Cuma kan ya pasti ada.
Kekurangan di sana sini, ada daerah yang tidak bisa akses internet.
Bahkan tidak punya listrik.
Tapi juga banyak saya lihat, saya dengar dari daerah itu yang punya inisiatif.
Seperti saya katakan tadi, membeli genset, kemudian juga membantu mendapatkan akses data.
Solusinya Kemendikbud apa, Pak?
Untuk daerah-daerah yang tidak memiliki koneksi internet begitu.
Meskipun tadi Bapak sudah sebutkan bahwa ada yang mereka.
Kemudian berinisiatif untuk memakai genset.
Tapi kan itu tidak semuanya terjadi, Pak.
Artinya koneksi internet itu tidak masuk ke daerah daerah terpencil.
Yang masuk ke zona merah, oranye dan juga kuning, Pak?
Ya, jadi begini ya.
Jadi yang dilakukan Kemendikbud adalah.
Mengubah kebijakan mengenai penggunaan dana bantuan operasional sekolah.
Dana bantuan operasional sekolah ini dulu penggunaannya.
Dibatasi. Ada kegiatan-kegiatan yang bisa didanai oleh dana BOS, ada yang tidak.
Nah, dengan adanya masalah pandemi COVID-19 ini, kebijakan itu kita relaksasi sehingga.
Sekolah bisa menggunakan dana itu untuk mengadakan alat untuk sehingga bisa akses data.
Atau membeli akses data, membeli bandwidth untuk data.
Menggaji guru dan sebagainya.
Itu kita relaksasi sehingga kekurangan-kekurangan yang mereka alami itu bisa ditutup.
Oke, selain soal akses data internet Pak yang masih terbatas.
Meskipun tadi Kemendikbud sudah mengatakan, Bapak sudah mengatakan bahwa ada alokasi dana BOS begitu.
Bantuan operasional sekolah, tapi yang menjadi masalah ini guru-guru dari Ikatan Guru, Perhimpunan Guru.
Mereka merasa kebingungan karena belum ada training dan juga pelatihan yang diberikan oleh Kemendikbud.
Untuk mengatasi pembelajaran jarak jauh via
Bagaimana jawaban dari Kemendikbud, Pak Naim?
Sebetulnya sejak beberapa bulan yang lalu ya, mungkin ada 2-3 bulan.
Kementerian kan juga sudah melaunch adanya guru penggerak ya dan organisasi penggerak.
Dan ini memang kebetulan juga Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan baru menyelesaikan.
Atau dalam, kalau awal tahun lalu dalam proses perubahan restrukturisasi ya.
Sehingga ada Direktorat Jenderal Guru dan Tenaga Kependidikan ya yang baru dengan job deskripsi yang baru.
Dan saya lihat sejak 2 bulan yang lalu sudah mulai diprogramkan tentang training-training guru itu.
Dan masalah proses pembelajaran ya, proses belajar mengajar dengan model online itu sudah.
Apa namanya, sudah.
Implisit ada di dalam kurikulum training guru.
Oke, Pak, ini terakhir, bagaimana dengan pesantren dan juga madrasah-madrasah?
Karena kalau kita lihat kenyataannya di lapangan itu kemudian masih banyak kemudian pesantren-pesantren.
Ataupun asrama-asrama yang meminta muridnya untuk kembali begitu, Pak?
Ya, jadi begini, pesantren dengan madrasah itu beda.
Kalau madrasah itu kan artinya sekolah, sekolah diniyah.
Nah, kalau sekolah itu.
Ya, pendekatannya sama dengan sekolah seperti yang diumumkan oleh Mas Menteri kemarin.
Tetapi kalau pesantren ini murni atau lebih banyak ada dalam kewenangan Kementerian Agama.
Dan dalam koordinasi Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Dan saya kira mengenai pesantren itu ada dalam kewenangan Kementerian Agama.
Dan saya yakin Kementerian Agama juga memperhatikan bagaimana kesehatan para santri dan gurunya atau para kiainya.
Dan ini nanti saya kira akan diumumkan oleh Menteri Agama dalam jangka waktu yang tidak lama.
Ya, terima kasih sekali Sekjen Kemendikbud Pak Ainun Naim atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.
Dan semoga pemerintah segera membuat konsep pasti pedoman.
Bagaimana sistem pembelajaran jarak jauh di tengah pandemi COVID-19 ini?
Sehingga tenaga pendidik dan juga murid-murid ataupun anak-anak kita tetap bisa belajar dengan tepat di tengah pandemi COVID-19 ini.
Terima kasih sekali Pak Ainun Naim atas waktunya siang hari ini.
Ya, sama-sama Mbak, terima kasih.